Siapa sangka jika aneka barang hasil kerajinan tangan ini mampu menembus pasar luar negeri.
Mulai dari anyaman tong sampah, tempat tisu, hingga gantungan lampu dibuat para perajin asal Sukaratu, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Meski di masa pandemi, para perajin ini mampu memenuhi kebutuhan sehari-hari dengan membuat aneka anyaman tradisional.
Penghasilannya antara 50 hingga 100 ribu rupiah per hari, tergantung jenis dan jumlah anyaman yang dihasilkan.
Produk-produk ini dikirim di pasar lokal dan mampu menembus pasar ekspor seperti Singapura hingga Arab Saudi.
Alhamdulillah ketika pandemi justru pengrajin ini malah makin banyak order.
Sehingga order juga pas pandemi tidak terpenuhi semua.
Sayangnya.
Para perajin ini belum mendapatkan bantuan permodalan yang maksimal.
Mereka hanya mengandalkan biaya sendiri yang terbatas untuk membeli bahan baku.
Yang satu ini gak kalah unik.
Warga di Desa Taupe, Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat mampu menyulap tanduk kerbau menjadi aneka ukiran.
Tak jarang, ukiran tanduk kerbau dipadukan dengan ukiran.
Kayu agar terlihat lebih menarik.
Berbeda dengan proses mengukir kayu, dibutuhkan kehati-hatian dan ketelitian saat mengukir tanduk kerbau.
Aneka barang seperti asbak rokok, rumah adat Mamasa, hingga patung manusia atau tahu-tahu dihasilkan dari bahan tanduk kerbau maupun kayu.
Harganya mulai dari 20.000 hingga jutaan rupiah.
Prosesnya ini 1 minggu sampai 2 minggu lah.
Harga jualnya juga ini kalau seperti ini dia 700 sampai 1 juta.
Aktivitas ini sudah dilakukan warga 2 tahun terakhir untuk mendapatkan tambahan pemasukan di tengah pandemi.
Hasil karya para perajin yang kerap tampil di sejumlah pameran ini rata-rata dijual secara daring.
Tim Liputan, CNN Indonesia.